Tapi siapa tahu.
Kamu mau angkat telepon dari Boy.
Ya aku kan ngasih tahu ada telepon masuk.
Bisa gak sih?
Kayaknya beneran deh.
Si Reva gak mau nerima telepon dari Boy lagi.
Kenapa si Reva jadi kayak benci gitu sama Boy?
Pinternya anak papi.
Tadi teh di dalam.
Di jero. Baru datang. Ampun Gusti.
Diman. Neng Raya.
Dari tadi udah di dalam. Dari tadi itu geus ngoceh tuh kedengeran sampai ke bawah. Berarti yang tadi datang siapa?
Jurig tuh tukang di mana?
Ganti koin lah.
Aduh, si Dimannya.
Yaudah kalau gitu.
Sampai ketemu besok di sekolah ya.
Gue mau pulang dulu.
Biar gue anterin aja ya.
Daripada lu pulang naik taksi kan?
Mendingan Raya sama lo aja, Kal.
Daripada dia pulang naik taksi.
Yaudahlah, kalau gitu gue balik juga.
Ye, siapa juga suruh lo nginep?
Ntar makanan di rumah Boy abis lagi.
Lu.
Gue juga cabut ya, Boy.
Gue salut sama lu, Man.
Lo mau berlapang dada ngebiarin Haikal bonceng cewek lo.
Lo pikir gue bisa belajar lapang dada ini dari siapa?
Gue jalan dulu deh.
Yaudah, hati-hati ya.
Ya, lo gak perlu galauin lagi soal Reva, ya.
Makannya sedikit lagi diet.
Iya mas, siapa tahu aja dapat iklan lagi.
Kok Reva belum turun-turun juga ya? Mungkin.
Mungkin Reva lagi tidur kali, Mas, udah kelar makan.
Langsung tidur deh. Capek.
Kalau anak seusia dia, itu pasti dia lupa makan.
Apalagi kalau udah megang handphone atau gadgets.
Kamu ke kamarnya Reva, bilang sama dia, papi nunggu di bawah ya.
Ya udahlah Mas, biarin aja.
Kalau menurut aku kalau udah lapar pasti makan sendiri kok.
Kok diem ya?
Aduh, Non Repa teh panas.
Gimana tuh ya? Udah bilang dulu sama Tuhan.
Tuan, Non Repanya demam.
Akhirnya tumbang juga tuh anak.
Ya ampun, demam.
Udah, sekarang kita berangkat ke dokter untuk periksa kamu ya.
Sayang, itu kamu kecapean.
Karena kamu habis dari Cibodas.
Jadinya sakit kayak gini kan?
Papi yakin karena kamu kecapean jadi kamu sakit.
Kalau kamu nggak mau ke dokter, boleh.
Tapi sekarang syaratnya kamu makan dulu.
Setelah makan, kamu makan obat.
Kamu ambilin makanan buat Reva sama obat demamnya.
gue nggak pernah ngasih kok
Kasih kok.
aduh padahal kamu bisa
iya tak ada merasais juga
Padahal kan dia marah sama gue, bukan marah sama Raya.
Oke, nggak apa-apa biar saya suapin aja.
Mas, biar aku suapin Revanya.
Oke, Reva, masih anget, jadi enak banget.
Ayo. Oh ya, bantalnya tegakin.
Oke, kamu sekarang makan biar kamu cepat sembuh. Aku suapin, oke?
Ah, Reva, kamu harus denger ya.
Kamu kan kondisi tubuhnya lagi lemah kayak gini.
Kamu tuh harus makan yang banyak. Itu obat yang paling penting.
Nah, setelah kamu makannya selesai, kamu baru makan obatnya.
Ya, biar cepet sembuh loh.
Yuk, kita kumpulin tenaga dengan makan yang banyak.
Yaudah, yaudah. Gimana kalau Papi yang nyuapin kamu, sayang?
Kayak kamu zaman kecil ya.
Harus mau ya sayang ya.
Bener-bener ya si Reva, sakit aja masih rese.
Pakai gak mau lagi disuapin sama gue.
Gagal deh ngambil hatinya Mas P.
Nggak pedes, Pi.
Reva, ada yang telpon. Boy telpon kamu tuh.
Kenapa sih ngurusin urusan orang aja?
Sayang, aku tuh gak kepo.
Tapi siapa tahu kamu mau angkat telepon dari Boy, ya kan?
Ya aku kan ngasih tahu ada telepon masuk.
Bisa gak sih?
Kayaknya beneran deh, si Reva gak mau nerima telepon dari Boy lagi.
Kenapa si Reva jadi kayak benci gitu sama Boy?